Ini dia balapan yang bikin kenyang.
Nasi balap puyung makanan khas suku Sasak di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Isiannya nasi putih, ayam suwir crispy, ayam goreng sambal dengan taburan kacang kedelai.
Yang disajikan beralas daun pisang.
Semuanya diolah dengan bumbu rempah seperti cabai dan terasi khas Lombok yang sudah turun-temurun.
Proses memasak juga masih tradisional menggunakan tungku kayu bakar.
Jadi kalau soal rasa, ini emang unik ya makanannya dan baru pertama kali coba.
Jadi selain nasi, di sini tuh ada ayam suwir yang dicampur dengan sambal dan sambalnya pedas banget.
Sampai keringetan tuh.
Terus dipadukan sama kacang dan juga ada telur asin yang sepertinya dipindang.
Jadi menambah kenikmatan ketika masuk ke dalam mulut.
Jadi saling balapan gitu di dalam mulut ya.
Semua rasanya.
Susul-susulan, tapi enak banget.
Nasi Balap Puyung berdiri sejak 1973 di Kabupaten Lombok Tengah dengan nama Nasi Kaput Puyung.
Pelopornya adalah Inak Esun atau Ibu Esun dalam bahasa Sasak.
Memang tidak ada kaitannya dengan kejuaraan balap yang ada di sirkuit Mandalika.
Tapi nasi balap dibuat awalnya karena kegemaran cucu Inak Esun ikut balap sepeda motor di masa lalu tuh.
Warung nasi balapuyung menghabiskan 100 ekor ayam dan puluhan kilogram cabai untuk memenuhi permintaan pelanggannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.